Menjelang sidang putusan sengketa Pilpres, Mahkamah Konstitusi telah menerima 44 amicus curiae hingga hari Jumat kemarin.
Namun juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono menyebut hanya 14 amicus curiae yang akan didalami oleh Mahkamah Konstitusi dalam rapat permusyawaratan hakim.
Menurut Fajar, 14 amicus curiae yang didalami adalah yang masuk sebelum tenggat waktu 16 April 2024 pukul 4 sore.
Meski didalami, tetapi Fajar Laksono menegaskan tidak semua amicus curiae akan menjadi bahan pertimbangan hakim. Dari 44 yang sudah kita terima hari ini.
Ini kalau semuanya berdatangan sampai hari Minggu berdatangan terus dan itu ikut dibacakan, nanti malah kelancaran pembahasan perkara menjadi terhambat.